Gelombang pengungsi dan pencari suaka yang masuk ke Indonesia mencapai 13.000 jiwa, dengan imigran terbanyak berasal dari Afghanistan.
Para imigran ini menjadi beban bagi pemerintah Indonesia, khususnya Direktorat Jenderal Imigrasi, karena keterbatasan rumah detensi imigrasi.
Menteri Hukum dan HAM Yasonna Laoly mengungkapkan Ditjen Imigrasi hanya memiliki 13 rumah detensi imigrasi dengan total daya tampung 3.000 jiwa.
Namun banyaknya imigran, baik pencari suaka, imigran mandiri maupun imigran gelap, mereka akhirnya tidak tertampung.
Menurut Yasonna, masalah ini menjadi dilema bagi pemerintah karena Indonesia tidak bisa mengusir para imigran, sedangkan Ditjen Imigrasi memiliki keterbatasan dana untuk mengurus mereka.
Detensi kami sangat terbatas jumlahnya, paling menampung 1.800, 3 ribuan detensi kami. Yang masuk berapa?
Nah, yang illegal.
Immigrants, pengungsi seperti Afghanistan, Iran, Sri Lanka, itu ditangani IOM, sebagian ditangani UNHCR.
Ada yang di apa namanya rumah-rumah di community houses itu ada.
Tetapi sebagian di detensi kami. Detensi kami kan terbatas.
Tidak cukup untuk menampung yang sangat besar jumlahnya.
Maka dalam Kepres nomor berapa?
Pemda juga ikut bertanggung jawab.
Kami tidak punya resources.